Ada apa sih?
Kok bisa ada di sini?
Gak boleh aku sama Cherry nginep di sini.
Aku bingung aja.
Kamu nginep di sini?
Ada masalah di rumah?
Kamu berantem sama mama.
Dasar muka dua.
Gara gara kamu rumah tanggaku jadi berantakan.
Lawan aku, Dewi. Enggak.
Gak ada masalah apa-apa kok.
Ya, aku cuma pengen ngerasain.
Jadi rakyat jelata kayak kamu.
Jadi rakyat jelata kayak kamu.
Pasti ada sesuatu yang terjadi di rumah mama.
Kok bisa bobo di lantai?
Tante gak usah sedih.
Tante Serem di kamar.
Abi nggak apa-apa kok di sini.
Jangan di lantai juga.
Abi kan belum sembuh.
Nah, ini kan ada bale-bale.
Abi bobo di situ ya.
Biar Tante Dewi temenin, Tante Dewi yang bobonya di lantai.
Sini aku gendong. Ayo, sini.
Saat ini aku.

Aku
Aku.
Aku.
dia tidur sama
Kok gak ada orang sih?
Tadi ada yang ngetok kok.
Gak mungkin orang iseng kan?
Mungkin hantu juga.
Dewi ngapain sih?
Kamu yang ngapain?
Aku dengar ada suara pintu dibuka, ditutup.
Tadi ada orang yang ngetok.
Tiba-tiba aku keluar gak ada siapa-siapa.
Lagian kamu ngapain sih ngagetin aja?
saya mau tidur

Udah sana tidur.
Kedua.
Kamu pasti udah tidur ya, Wi.
Gak tau kenapa aku selalu gak punya keberanian.
Di saat aku pengen deket sama kamu.
Kalau aja aku bisa balik ke masa lalu.
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
nih aku mau tidur
Ngebiarin.
Sahabat aku sendiri.
nih aku mau tidur
Kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.